Tidak general seperti menggunakan 1200 sampai 1500 kilokalori.
Baik Iwayan Gede Suwibawa yang sudah berusia 51 tahun maupun Iketut Seregik yang berusia 58 tahun adalah warga setempat.
Ikatan Pedagang Pasar Indonesia atau IKAPI ini menjelaskan kepada saya langsung, Tiffany, kalau memang